Assalamualaikum. Dalam ragam kuliner serba khas Betawi kali ini,
Kita akan melihat sejumlah santapan legendaris yang masih mempertahankan cita rasa otentik.
Kita awali dari rumah makan Tape Uli Cisalak yang sudah ada sejak tahun
Rumah makan ini buka mulai pukul 8 pagi. Namun, persiapan selalu dilakukan sejak pukul 5 pagi.
Kita intip yuk apa saja yang dilakukan di dapur ini.
Pertama, pastinya memasak uli dari ketan dengan parutan kelapa dan garam yang telah dicampur. Ya.
Menggunakan dandang tembaga yang dipanaskan dengan api dari kayu bakar agar tingkat kematangannya merata.
Sembari menunggu uli matang, Linda, 84 tahun, pemilik rumah makan tape uli Cisalak ini.
Mengoles daun pisang pembungkus uli dengan minyak.
Uli yang sudah matang kemudian ditaruh di pane, yaitu wadah untuk menumbuk yang terbuat dari kayu nangka.
Uli pun mari kita tumbuk. Let's go!
Lumayan juga nih, Pak ya.
Harus pakai tangan dua mungkin ya.
Dan ini harus berapa lama sih, Pak, nih?
Halus tar baru angkat.
Halus dan harus lagi hangat ya, soalnya kalau enggak nanti ini Pak ya, alot ya.
Saatnya masuk ke proses pembuatan tape ketan hitam yang ternyata memerlukan waktu lebih lama.
Ketan hitam pertama-tama harus direndam selama 4 sampai 5 jam, lalu dikukus sampai matang.
Setelah matang, ketan hitam didinginkan, diberi ragi, dan dibiarkan untuk fermentasi selama 2 hari.
Proses pembuatan uli dan tape masih mempertahankan cara tradisional.
Hal ini bertujuan untuk menjaga cita rasa asli kudapan tradisional masyarakat Betawi ini.
Masaknya pakai kayu bakar, terus kayak gini juga.
Masih pakai dandang, dandangnya juga memang dandang tembaga ya kita pakai.
Untuk supaya panas itu bisa merata.
Di rumah makan Tape Uli Cisalak, selain tape uli klasik, Anda juga bisa mencicipi uli bakar atau goreng yang ditaburi serundeng.
Ada juga es tape uli yang unik.
Kalau mau yang lebih berat, ada pula pilihan menu laksa ayam kuah kuning yang menggugah selera.
Nah, cara terbaik untuk memakan tape uli adalah dengan menuangkan tape ketan hitam di atas uli yang masih berada di atas daun pisang.
Terus kemudian dimasukkan ke dalam mulut dalam satu suapan.
Rasa gurih dari perpaduan ketan dan kelapa.
Kalau dicampur rasa manis dan sedikit asam dari ketan hitam.
Ibaratnya sebuah simfoni yang
Rasa-rasa yang bermain dengan sangat selaras.
Melahirkan rasa kenikmatan yang sangat luar biasa. Enak banget.
Tape uli adalah panganan khas Betawi dengan lengketnya uli yang dipandang sebagai simbol keeratan antar saudara.
Sehingga kerap disajikan saat Lebaran.
Berikutnya, dalam ragam kuliner serba khas Betawi, kami akan menuju ke rumah makan Gandhi yang sudah berdiri lebih dari 50 tahun lalu.
Salah satu menu andalan di rumah makan ini adalah pecak ikan.
Lama dari masih dinas kita.
Sekarang udah pensiun.
Seri, kalau dulu rame-rame sama teman-teman ya.
Kalau ramai kumpul di sini.
Anak-anak, ponakan si cucu saya di belakang.
Bumbu pecak terdiri atas sejumlah rempah seperti lengkuas, jahe, bawang merah, temu kunci,
Jawa dan cabai merah.
Untuk melihat cara membuat pecak di sini, kami bertemu dengan Lemi Suhaimi, penerus usaha yang dirintis oleh mertuanya pada 1900.
Ada. Ada. Ini yang berair lebih belakang, yang tidak berair jahenya atau lengkuasnya lebih dahulu.
Nah, ini bawang merahnya yang berair lebih belakang lagi.
Nanti kemudian sudah bercampur semua.
Baru kita beri warna, warnanya cabai benar, cabai.
Ada urutannya.
Kalau sembarangan,
Rumah makan Gandhi menyajikan ikan gurami dan ikan mas untuk menu pecak mereka.
Ikan ditampung dalam kolam air mengalir dan hanya diambil ketika ada pesanan untuk menjaga kesegaran ikan.
Ikan bisa dibakar atau digoreng.
Sesuai dengan selera.
ikan bisa dipakai dengan selera
Setelah ikan selesai dimasak, ditambahkan bumbu pecak dan juga air hangat.
Serta diaduk-aduk sambil dituang ke atas ikan agar meresap.
Ibu belajar ini dari mana sih, Bu?
Boleh tahu? Belajar dari ibu mertua.
Dari ibu mertuanya. Iya.
Turun temurun.
Waktu itu gimana belajarnya? Belajar yang ini juga langsung? Warisan.
Belajarnya ya sedikit, nanti lu cobain, nanti lu rasain.
Biasa kalau orang dulu kan ngomongnya kayak gitu ya, orang Betawi.
Ingat ye, yang klasik emang lebih asyik.
Macam tape uli khas Betawi.
Pecak ikan juga nggak kalah menarik.
Semua itu makanan yang kudu kita hargai.
Arya Dita Utama, Aryo Asmoro, Depok, Jawa Barat.